Situasi lalu lintas di Jalan Asia Afrika tampak ramai lancar pada Sabtu siang.
Meskipun demikian, jalan yang berada di kawasan alun-alun Kota Bandung ini tidak sepadat biasanya saat akhir pekan.
Pasalnya, selain tidak ada kunjungan wisatawan selama pemberlakuan PPKM level 4,
Pusat perbelanjaan dan tempat hiburan masih tutup.
Kafe dan restoran juga belum diizinkan untuk makan di tempat.
Kondisi serupa juga tampak di Jalan Insinyur Haji Juanda atau yang dikenal dengan Jalan Dago.
Kedua jalan utama di Kota Bandung itu selama masa PPKM berada dalam ring satu penyekatan jalan.
Karena berada di pusat keramaian.
Jika sebelumnya penyekatan jalan dilakukan sebanyak 3 sesi dalam satu hari,
Namun selama PPKM level 4, penyekatan hanya dilakukan satu kali, yaitu dari jam 6 sore hingga 5 pagi.
Meski sudah berkurang, namun sebagian pengguna jalan menganggap penyekatan tidak diperlukan.
Dengan adanya PPKM, keadaan lalu lintas sama aja gitu ya.
Mau ada penyekatan atau enggak.
Tetap ramai jalan.
Jadi menurut saya kayaknya kurang pas deh kalau ada penyekatan jalan.
Saya kurang setuju ya, ngeganggu gitu.
Mau ke mana-mana teh bingung.
Sini buntu, di situ ditutup.
Jadi malah riweuh gitu.
Dan manfaatnya nggak ada menurut saya pribadi.
Suasana sepi juga tampak di Terminal Bus Leuwi Panjang, Kota Bandung pada Sabtu siang.
Di masa PPKM level 4, para calon penumpang bus diharuskan memiliki surat vaksin minimal dosis pertama.
Dan bukti negatif COVID-19 sebelum dapat melakukan.
ketika penumpang bus berjalan jalan

Catatan petugas Terminal Leuwi Panjang,
Tidak ada perubahan jumlah penumpang di masa PPKM darurat maupun PPKM level 4.
Baik pada hari biasa maupun pada saat akhir pekan.
Jumlah penumpang yang biasanya bisa mencapai 1.200 penumpang berkurang 80%.
Hanya 200 penumpang per hari.
Kondisi itu pun berdampak pada jumlah armada bus.
Satu hari selama PPKM darurat itu diperkirakan 200 kendaraan.
Yang berangkat dari terminal bis Leuwi Panjang Udah berkurang 50%. Itu juga udah berkurang ya?
Karena sepinya penumpang di masa PPKM, terminal yang biasanya melayani 19 jalur menuju arah barat Kota Bandung ini
Telah mengurangi tiga jalur dengan tujuan DKI Jakarta, yaitu jalur Cililitan, Lebak Bulus, dan Tanjung Priok.